Selamat siang, Pak Pur.
Selamat siang, Pak Mail.
Sengaja beliau datang kemari.
Untuk bertemu dengan kamu, Gos.
Kira-kira apa saja yang bisa terjadi, Pak?
Supaya perlu bisa kita waspadai.
Mulai sekarang ini.
Masa yang marah.
Api yang berkobar.
Akan membakar apa saja.
Tanpa pertimbangan lagi.
Ini akan membahayakan jiwa Kosasi.
Juga ketentraman desa.
Apa yang harus kami lakukan?
Kalau segenap warga yakin.
Bahwa Kosasih sebagai pelakunya.
Apa karena dia pernah di penjara?
Segala kejahatan di desa ini.
Tega-teganya semua menuduh dia sebagai maling.
Lalu kita bisa bikin apa, Yun?
Ke seluruh desa ini.
Dan mengatakan bahwa Kosasi itu orangnya baik.
Gak minta ibu dan bapak.
Membela dia dengan cara begitu.
Mengucilkan dia dari pergaulan.
Menutup pintu rumah kita.
Yun, kami ini khawatir oleh.
Kemarahan seluruh warga.
Oleh karena Kosasih sering datang kemari.
Apalagi Bu Jumadi yang cerewet itu.
Juga menuduh bahwa Kosasih yang mencuri televisinya.
Dia terpojok sendirian.
Tidak ada seorang pun dari kita.
Yang sahabatnya berani menolong.
Ucapan terakhir Pak Pur.
Mengenai kemungkinan bergeraknya.
Sesudah terbakar oleh
Membuat saya betul-betul khawatir.
Terus terang kita harus melakukan sesuatu, Pak Kades.
Sebelum ramalan Pak Pur menjadi kenyataan. Oh ya, Pak.
Begitu si Kosasi kembali ke Cikoneng ini.
Sering sekali dia berkunjung ke rumah Pak Pur.
Apa betul, Pak?
Dia dan Yoyon nampaknya.
Senang sekali membicarakan masalah.
Karena mereka tahu.
Bidang itu yang saya tekuni.
Sejak saya masih muda.
Jadi mereka sering datang.
Tapi apa pernah ya Pak Pur
Menanyakan pada dia.
Masa lalunya di.
Saya lebih tertarik.
Membicarakan hari depan seorang pemuda.
Daripada masa lalunya Pak Kades.
Apa sebenarnya yang bisa dia curi dari
Kan di sini tidak ada TV ataupun radio.
Di sini memang tidak ada TV dan radio, Sersan.
Tapi dia telah berhasil menggasak pompa listrik.
Yang harganya cukup mahal.
Seperti sekarang ini, Pak, jelas saya belum bisa bertanya pada si Nanang siapa kira-kira orang yang telah menggolok dia.
Mungkin Bapak tahu siapa orangnya.
Saya tidak boleh menuduh orang secara gegabah, Sersan.
Tapi kalau saya boleh mencurigai seseorang, saya hanya akan sebut satu nama.
Kalau begitu sekarang saya harus ke rumah Pak Pur, Pak.
Nampaknya ramalan Pak Pur akan menjadi kenyataan.
Saya permisi, Pak.
Salam. Selamat siang, Pak Pur.
Selamat siang, Pak Mail.
Kenalkan, Sersan Mail.
Sengaja beliau datang kemari untuk bertemu dengan kamu, Gos.
Kenapa? Karena seisi desa Cikoneng.
ada satu perlasan khusus
Mulai tahu bahwa saya, Kosasi, anak Pak Amim, pernah di
Dihukum 3 tahun di
Masalah kamu pernah.
jadi kamu ngambek makanan ituiebenya
Kau tetap.
Akan jadi sahabatku. Kalaupun kau
Apa polisi ini menemui saya di sini?
Setelah di rumah sendiri, saya diperlakukan seperti maling oleh ayah dan kakak saya.
Sekarang sahabat saya pun satu-satunya sudah tidak bisa dipercaya.
Kau keliru menilai, Kos.
Bapak yang keliru menilai.
Saya tidak mungkin melakukan hal itu, Pak. Kalau saja tidak ada yang mengancam akan membunuh saya kalau saya tidak mau melakukannya.
Kami tidak punya waktu mendengar cerita masa lalumu, Bos.
Yang kami akan lakukan sekarang, menyelamatkan masa depanmu secepatnya.
Omong kosong. Bapak memanggil Sersan Mail kemari untuk menangkap saya, kan?
Memang benar, Pak Pur minta agar saya menahan kamu buat sementara.
Saya pikir Bapak seorang guru besar. Bapak akan berpikir lebih dari yang lain.
Tapi ternyata sama busuknya.
Jangan kamu berani bicara sekasar itu di depan saya kalau kamu tidak tahu duduk perkaranya.
Duduk diam di sana kamu.
Dan dengarkan apa yang dikatakan Pak Pur, supaya kamu tahu apa yang terjadi.
Jadi.
Tolong ceritakan duduk perkaranya, Pak Pur.
Agar anak muda ini bisa menghargai usaha kita untuk menyelamatkannya.
Dalam seminggu ini, sudah 5 kali terjadi pencurian di Desa Cikoneng.
Padahal bertahun-tahun desa ini aman.
Bahkan semalam, Kang Nanang, pegawai kandang sapinya Pak Mansyur, terpaksa dirawat di puskesmas karena terkena luka bacok dari pencuri yang berusaha mencuri pompa air listrik, Pak.
Nah, cerita masa lalumu di Cipinang membuat semua orang jadi curiga bahwa kau adalah pelaku dari segalanya.
Apakah Bapak juga percaya seperti yang lain-lain?
Lalu mengapa Bapak minta Sersan Mail menangkap saya?
Bukan menangkap, menahan kamu untuk sementara sampai keadaan menjadi tenang kembali dan pencuri yang sebenarnya dapat ditemukan.
Apakah dengan ditahannya saya oleh polisi, nama baik saya tidak akan semakin parah?
Pokoknya sekarang kamu tidak usah pikirkan nama baik dan sebagainya. Yang penting keselamatan kamu.
Memangnya kenapa dengan keselamatan saya?
Sewaktu-waktu kau bisa berhadapan dengan massa yang tidak terkendali.
Nah, Sarip bisa menceritakan apa yang dia dengar dari si Boboy.
Belasan pemuda warga desa Cikoneng ini sudah merencanakan akan menculik Kak Engkos malam nanti.
Dan mereka juga sudah merencanakan akan membakar kemarahan warga desa dan memukuli Kang Kos hingga parah.
Siapa biang keladinya?
Orang yang sakit hati sama Kang Kos. Orang yang melamar Teh Yuyun tapi ditolak.
Ingat, jangan berbuat sesuatu yang melanggar hukum. Serahkan semua pada polisi.
Kalau sudah jelas dia akan mencelakakan saya, kenapa polisi tidak mau bertindak?
Justru sekarang ini kami bertindak buat menyelamatkan kamu.
Kok malah menahan saya?
Di dalam tahanan polisi, justru kamu dijamin akan lebih aman daripada di luar.
Mau kamu dihakimi massa sampai babak belur?
Maafkan kata-kata saya tadi kalau begitu.
Orang yang dekat itu.
Ialah orang yang menyintai kamu.
Sekalipun dia jauh.
Dan orang yang jauh itu ialah orang yang tidak menyintai kamu.
Sekalipun dia dekat atau kerabatmu sendiri.
Di tangan Allah.
Di tangan bapak-bapak.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Selamat siang, Pak Pur.